Lalu bagaimana sebenarnya kondisi putusan Mahkamah Konstitusi nantinya? Mahkamah Konstitusi memulai sidang perdana sengketa Pilpres 2019 Jumat 14 Juni. Sidang ini digelar atas pemohon pasangan calon nomor urut 02 Prabowo Subianto Sandiaga Uno. Karena tak ada lagi upaya hukum untuk menggugat hasil pemilu, kedua kubu pun diminta untuk bersiap menerima alias legowo atas apa pun putusan Mahkamah Konstitusi dan mendinginkan suasana. Sesuai Undang-Undang MK, putusan sengketa hasil pemilihan umum atau PHPU harus diterbitkan maksimal 14 hari kerja, yakni pada 28 Juni. Ketua MK Anwar Usman mengatakan waktu tersebut hanya batas maksimal sehingga putusan atas perkara bisa saja dibacakan lebih cepat. Berdasarkan pasal 24C ayat 1 UUD 1945, MK diberikan kewenangan untuk memutus perselisihan tentang hasil pemilu. Kemudian merujuk pada pasal 77 Undang-Undang Nomor 24 Tahun 2003 tentang MK, setidaknya ada

pak lutfi tapi kalau misalnya sudah diberikan kesempatan kemudian
Bersama ada dua narasumber yang semestinya hadir di studio, tapi sebentar lagi akan saya panggil karena belum tiba. Tapi saya akan menyapa dulu.

Ya, kita yakin dan kita percaya sangat menghormati Mahkamah Konstitusi.
Dan apa yang tadi sudah sikap yang diambil oleh Majelis Mahkamah Konstitusi.
Mahkamah Konstitusi tadi majelis hakim sempat menskorsing.
Karena dari pihak termohon menyatakan keberatan.
Kira-kira begitu, dan begitu juga dengan pihak terkait terhadap revisi yang kami lakukan.
Nah, sementara di pihak kami tentu saja bahwasannya revisi itu merupakan hak kami.
Dan juga tidak ada larangan untuk melakukan revisi.
Dan juga di dalam Undang-Undang MK pasal 29 ayat 2.
Itu juga hakim wajib memberikan nasihat.
Artinya itu adalah diberi peluang untuk melakukan revisi.
Dan juga BIMTEK ya.
Kita organisasi saya sering kawan-kawan advokat melakukan BIMTEK.
Kami dari Kongres Advokat Indonesia.
Kita tahu bahwasannya itu ada revisi, ada perbaikan.
Dan juga yang terakhir adalah kita punya bukti juga komunikasi dengan pihak Mahkamah Konstitusi.
Di mana memang kita diberikan kesempatan untuk melakukan perbaikan.
Begitu Mbak Putri.
Baik, saya akan memperkenalkan dulu dua narasumber saya di studio sudah hadir.
Ada Pak Iwayan Sudirta, kuasa hukum Jokowi Maruf.
Pak Sudita, selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Dan juga ada Mas Refli Harun, Bang Refli ahli hukum tata negara.
Bang Refli, terima kasih sudah hadir.
Kita bahas ini 2 hari yang lalu.
Dan Anda mengatakan bahwa semuanya perjalanan ini.
Perjalanan sengketa ini prosesnya akan dilihat pada hari ini.
Dan kemudian yang terjadi adalah Mahkamah menerima.
Sudah bersikap progresif.
Dulu, mana yang diterima?
Perbaikan, Tidak, tidak diterima perbaikannya.
Oke, petitum ya.
Tapi hanya Dipakai lampiran. Dipakai lampiran.
Tapi diberikan kesempatan.
Diberikan untuk kesempatan membaca.
Yang diminta dibaca itu yang didaftarkan tanggal 24 Mei.
Sudah jelas itu. Oke, boleh diputarkan.
Oke, jadi bukan yang 10 Juni.
Tapi kalau misalnya Anda lihat ada perubahan apa?
Kalau misalnya tadi kita lihat kan mereka toh juga akhirnya membacakan yang.
Yang hal-hal yang baru didaftarkan tanggal 10 Juni.
Nanya ke sini atau nanya ke Pak Wayan?
Oh, ke saya.
Ke Pak Bang.
Ke Bang Refli dulu Bapak, sebentar ya.
Jadi memang kalau kita lihat tadi jalannya sidang ya.
Kebetulan saya juga melihat ya dari awal sampai akhir ya.
Memang kan secara formal yang disuruh menjadi basis itu kan permohonan tanggal 24 Mei ya.
Tetapi apa yang disampaikan dalam persidangan.
Itu sebenarnya sudah termasuk revisinya.
Termasuk dua isu yang menurut saya cukup krusial ya.
Satu mengenai Kiai Haji Ma'ruf Amin.
Dan dua mengenai LHKPN dan dana kampanye Presiden Jokowi.
Ini itu bagian awal dari permohonan perbaikan itu sesungguhnya.
Lalu kemudian lima argumentasi kualitatif ya.
Saya lihat berubah susunannya saja ya.
Kemudian yang agak banyak juga sebenarnya yang kuantitatifnya.
Jadi kita kalau dalam hukum itu seperti de jure dan de facto.
Iya, yang waktu itu sempat kita bahas juga.
Semuanya ditentukan hari ini Anda katakan waktu itu.
24 Mei, tapi de facto ternyata perbaikannya itu disampaikan.
Nah, untuk hal itu memang begini.
Saya termasuk mengkritik MK ya.
Menurut saya memang MK nggak tegas ya. Karena.
Oke, apa memberikan angin juga?
Jadi mestinya dia tegas sebenarnya yang menjadi basis permohonan yang mana ya.
Karena tadi seperti film A Few Good Men ya kan.
Film A Few Good Men itu perintah resminya A, ternyata prakteknya B ya kan.
Nah, ini kan perintah resminya 24 Mei, tapi kemudian prakteknya ini.
Tapi kan toh juga diizinkan.
dan itu berlangsung
Begini, saya ingin mengatakan kan di dalam persidangan kan sesungguhnya.
Apa yang disampaikan dalam persidangan itulah yang sesungguhnya permohonan.
Jadi memang ada permohonan tertulis, tetapi permohonan tertulis itu akan tidak punya makna apa apa ketika dia belum disampaikan dalam sebuah persidangan.
Oke, artinya di sini yang menjadi permohonan itu yang disampaikan selama yang dibacakan tadi, yang dikatakan tadi.
Ya, saya mencatat paling tidak yang membedakan adalah kalau kita bicara dalil itu ada dua dalil itu.
Kalau yang dalil yang lainnya sama, tapi ini lebih lengkap saja.
Dalil kualitatifnya tetap lima.
Dalil kuantitatifnya ya kurang lebih lebih banyak ini.
Tetapi intinya kan tetap kurang lebih sama ya.
Tetapi memang ini jauh lebih lengkap.
Tapi dua dalil awal itu tidak ada di dalam permohonan pertama.
Yang menurut saya justru itu yang bisa mengubah arah angin, ya kan.
Yang arah angin yang karena gini.
Ini kan time frame kita bicara kan.
Kira kira ada waktu nggak untuk membuktikan aspek kuantitatifnya?
Lalu kemudian membuktikan aspek kualitatif yang lima itu dengan perspektif TSM.
Tapi membuktikan yang dua itu jauh lebih gampang.
Sekalian saya sampaikan kan.
Kalau itu terbukti, apakah itu cukup bagi MK untuk mengabulkan permohonan?
That's the question juga.
Oke lah, saya sampai sini dulu.
Pak Sudirta, tapi kalau misalnya melihat perjalanan hari ini, kemudian kan Bang Yusril sudah mengatakan.
Ada akhirnya menerima, memang menerima apa pun yang terjadi.
Enggak, Bang Yusril mengatakan apa pun yang menerima apa pun yang terjadi di persidangan hari ini.
Dan kutipannya juga sudah.
Itu menerima apa yang diputuskan majelis itu belum tentu.
Kita menghormati majelis.
Tapi nanti kita akan buat pernyataan kita hari Selasa.
Dan isinya pasti tidak menerima.
Jawaban yang akan dibuat hari Selasa apakah kemudian akan berdasarkan basis yang dimasuk tanggal 24 Mei itu?
Atau berdasarkan apa yang disampaikan oleh kubu BPN hari ini?
Karena majelis menurut pemahaman Pak Refli itu tidak tegas.
Maka kami ditawarkan.
Mau tanggapi tanggal yang 24 Mei boleh, yang 11 Mei boleh.
Apakah itu membingungkan untuk Anda?
Makanya minta ketegasan.
Tapi tetap majelis berpendirian.
Sudahlah, kami perlu keseimbangan.
Keseimbangan maksudnya bagaimana?
Ya, yang penting suara sana didengar, suara sini didengar.
Silakan Anda komentari mau yang mana.
Tapi kami punya keyakinan.
Bapak komentar yang mana nanti?
Bagaimanapun kan harus ada persiapan ya.
Keyakinan biar nggak disalahpahami.
bagaimana bisa disalah paham
Kami punya keyakinan nanti yang akan dipedomani, yang akan dibahas, yang akan diperiksa.
Tetap tanggal 24 Mei. Hanya tetap yang pertama. Tetap yang.
Sebab di awal persidangan majelis sudah menyatakan.
Pokok-pokok permohonan 24 Mei itu agar disampaikan.
Bahwa kemudian taktik strategi dari pemohon akhirnya membacakan.
Yaitu situasinya demikian rupa.
Dan karena kita sudah interupsi juga diminta menunggu.
Ya kita kan tetap menjaga ketertiban sidang.
Tapi nanti di dalam keterangan yang kita sampaikan hari Selasa.
Pasti kita mempersoalkan lagi.
Kita memberikan dasar dasar hukum.
Pertama, mengenai undang-undang pemilu.
Nomor 7 tahun.
Di pasal 475 jelas-jelas itu berbeda dengan pasal 7.
Mengenai legislatif dimungkinkan ada perbaikan bagi pemohon.

Artinya putusan politik pembuat undang-undang itu sudah berbeda.
Tidak memungkinkan adanya perubahan untuk pilpres bagi pemohon.
Itu langsung ditindaklanjuti.
Di bagian menimbang PMK itu disebutkan bahwa ketentuan lama, yaitu yang PMK nomor 4 2014 itu sudah tidak sesuai dengan keadaan.
Jelas berbeda.
Dan sekarang di dalam pasal 33 PMK nomor 4 2018 itu jelas-jelas tidak mengakomodir kemungkinan ada perubahan.
Kalau saya sih boleh membacakan, ada waktu saya bacakan biar pemirsa itu jelas tahu isi pasal 335.
Tapi menarik juga sebenarnya, karena ketika terakhir kita bertemu di sini ada kuasa hukum 01, ada kuasa hukum 02 juga.
Kuasa hukum 02 yaitu Pak Lutfi yang sekarang berada di luar studio.
Juga membawa bukti percakapan ya.
Berupa percakapan WA kepada pihak Mahkamah Konstitusi yang membolehkan.
Jubir MK.
Dengan jubir MK yang membolehkan ada perbaikan itu.
Itu tidak mengikat.
itu tidak mengikat hakim
Yang mengikat hakim adalah PMK dan aturan.
Terutama PMK nomor 5 2018 di mana pasal 3 ayat 2 jelas-jelas mengecualikan.
Jadi di ayat 1 disebutkan tahapan-tahapan itu.
Kemudian di ayat 2 jelas-jelas.
Sebagaimana dimaksud pada ayat 1 dikecualikan.
Pada huruf B dan C terhadap penanganan.
Perselisihan hasil pemilihan.
Kelengkapan permohonan itu, bukan permohonan.
Ada dua, A dan B.
Yang perubahan itu juga masuk.
Bukan hanya kelengkapan.
Menarik kemudian kalau saya mengutip dari Bang Refli.
Ini ada ketidaktegasan.
Memberikan angin kepada kedua pihak.
Lalu bagaimana kemudian bisa nanti hukum ditegakkan dengan pasti dan lurus?
Jika sekarang yang
Mengutip kata Anda. Kadang-kadang begini.
Pengambil keputusan pun memberikan angin.
Nanti ya, Bang Refli.
Kita jeda dulu, Bang Refli.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Kembali di CNN Indonesia Prime News.
Saya ke Pak Lutfi dulu.
Pak Lutfi, tadi tentunya mengikuti pembahasan sebelum jeda kita.
Disampaikan bahwa MK juga tidak tegas.
Dan cenderung memberikan angin.
Mengakomodir dua pihak.
Ya, Bang Lutfi.
Sama-samalah kita diskusi di sini.
Bagi kami, kami bersyukur.
Persidangan hari ini berjalan sangat lancar.
Dan kami berterima kasih juga kepada majelis hakim.
Mahkamah Konstitusi yang bagi kami sangat bijak ya.
Sangat wise begitu.
Sehingga mendengarkan semua pihak yang ada di dalam persidangan tadi.
Ya, pemohon, termohon maupun pihak terkait.
Saya kira itu adalah suatu apa namanya.
Suatu penghargaan dari kami.
Atas persidangan yang tadi.
Dan kita ini kan sebetulnya kita ini adalah saudara ya.
Kemudian ada perbedaan.
Ada perbedaan pendapat dan lain-lain itu.
Kita serahkan sepenuhnya kepada majelis hakim.
Mahkamah Konstitusi yang nanti akan memutuskan perkara ini.
Begitu Mbak Putri.
Pak Lutfi, tapi kalau misalnya menurut Anda mengikuti persidangan yang tadi,
Tadi disampaikan oleh Bang Rafli.
Tidak, base-nya adalah permohonan yang awal disampaikan.
Tapi kemudian diberikan kesempatan juga untuk menceritakan.
Membacakan lampiran, tambahan atau perbaikan permohonan.
Jadi kalau yang Anda percaya sekarang.
Adalah majelis hakim menerima perbaikan permohonan itu atau tidak?
Oh ya, kalau kami yakin bahwa majelis hakim menerima.
Bahwa kemudian berbeda dengan Pak Wayan ya biasa saja.
Tapi kami sangat yakin bahwasanya.
Kami juga Pak Wayan merasa beliau itu ada legal groundnya juga.
Kami pun begitu.
Bahwa bagi kami tidak ada larangan pertama untuk melakukan revisi.
Dan di dalam Undang-Undang MK pasal 29 ayat 2.
Itu juga hakim wajib memberikan nasihat, memberikan masukan.
Dan itu artinya bagi kami itu adalah sebuah revisi.
Kemudian di BIMTEK juga ya.
Advokat-advokat itu yang muda.
Yang baru mengadakan BIMTEK.
Mereka juga diberikan pelajaran bahwa.
Diberikan kesempatan untuk melakukan revisi.
Dan juga yang penting lagi komunikasi antara kami.
Dengan jubir juga.
Dengan jubir dari Mahkamah Konstitusi.
Yang memberikan kami untuk melakukan revisi.
Yang membolehkan untuk melakukan revisi itu ya dari jubir.
Kita serahkan sepenuhnya kepada majelis hakim Mahkamah Konstitusi.
Baik, menarik Pak Sudirta.
Berarti ini kita sudah tahu ini dua kembali mereka berada di dua.
Pemahaman yang berbeda, dua pijakan yang berbeda.
Ini tidak mungkin terjadi jika Mahkamah Konstitusi secara jelas memberikan garis dan memberikan tanggapan.
Gitu kan berarti Bang Refli?
saya tambahin sedikit ya
Begini, kenapa saya katakan perlu ketegasan?
Biasanya kan MK itu selalu mengatakan ya sudah kalian sampaikan saja.
Nanti terserah kami akan kami putuskan.
Tapi kan tidak boleh begitu juga. Kenapa?
Misalnya ya, katakanlah pemohon ini ingin memperdalam isu mengenai.
Kiai Haji Maruf Amin dan isu mengenai dana kampanye tadi ya, LHKPN.
Lalu kemudian tentu kan akan menghadirkan saksi saksi.
Dan MK memberikan ruang terus.
Tapi misalnya di akhir putusan MK mengatakan bahwa karena ini bagian dari yang tidak kami setujui dalam hal perbaikan permohonan karena sudah lewat waktu dan lain sebagainya.
Dan artinya seluruh kesaksian tidak menjadi pertimbangan.
Apa kata dunia kan begitu.
Nah, bayangan saya adalah kalau misalnya sampai proses pembuktian, ya harus diterima.
Maksudnya harus bukan diterima akan dikabulkan, tapi diterima bahwa itu adalah dalil yang sah untuk dibuktikan.
Kalau enggak, persidangan itu kemudian menjadi sia sia begitu.
Nah, ini yang menurut saya kalau misalnya beliau ini mengatakan merasa bahwa belum diterima.
Sementara sana merasa sudah diterima.
Ya itulah bentuk ketidaktegasan.
Artinya apa yang diputuskan hakim MK itu memunculkan dua interpretasi yang berbeda.
Dan itu tentunya membingungkan untuk pihak termohon dan terkait karena kemudian nanti soal persiapan jawabannya seperti apa itu.
Oh, tidak bingung Pak Sudito ya? Sudah.
Agak merepotkan, iya. Bingung tidak.
Karena memang dari awal kita lihat permohonan ini tidak begitu memberatkan kami.
Karena kami yakin mereka itu kesulitan membuktikan.
Apalagi perbedaan suara itu ada 16,9 juta.
Dan kesulitan itu bisa kita tangkap.
Ini boleh dicatat dengan baik baik.
Salah satu yang paling rajin mencatat di sidang mengenai apa yang disampaikan oleh pemohon itu saya, lengkap.
Salah satu yang disampaikan tadi adalah.
Beban pembuktian itu tidak mesti pada pemohon.
Begitu pernyataan pemohon.
Ini kan indikasi bahwa pemohon itu tidak siap. Ingat nggak siapa?
Siapa yang menyampaikan tadi?
Dia mengingkari sistem hukum pembuktian.
Kalau soal pembuktian yang seperti itu Baik dalam perkara pidana, PTUN
Dikenal di dalam hukum perdata.
Harusnya yang membuktikan itu siapa?
Pemohon mendalilkan dia yang.
Itu adagium yang berlaku di dalam hukum perdata.
Tapi saya nggak mau berdebat di situ.
Silahkan saja nanti ditanggapi.
Oke, oke, artinya.
Saya kan belum selesai.
Jadi mereka tidak siap dengan pembuktian itu sendiri.
Padahal mereka yang mendalilkan.
Siapa yang mendalilkan dia harus membuktikan.
Pemohon yang mendalilkan dia.
Dan kalau kita lihat permohonannya.
Sungguh-sungguh kalau dilihat dari pasal 50.
Itu kan ada persyaratan.
Permohonan yang tidak memenuhi persyaratan pasal 3 ayat 1, 5, 6, dan 8.
Itu harus dinyatakan NO, tidak dapat diterima.
Nah, di dalam pasal 8 ayat 4.
Jelas-jelas pokok permohonan tentang perselisihan suara.
Mana suara benar, mana suara yang salah.
Itu harus dimuat dalam permohonan.
Dan tidak ada dalam permohonan yang tanggal.
Jadi kami ini sudah tahu bahwa minimal ini pasti NU.
Tidak dapat diterima.
Tanggapan Anda silakan.
Oh tidak, kita tentu berbeda dengan beliau ya.
Karena kita di posisi yang berbeda.
Dan saya setuju dengan apa yang ditulis oleh Dr. Refli.
Bahwa nanti hakim itu akan lari kepada substantial justice, ya. Artinya.
Artinya kepada prinsip pemilu yang jujur dan adil.
Sebagaimana diamanatkan dalam konstitusi pasal 22E ayat 1 itu.
Nah, oleh karena itu maka ini yang dicari adalah substantial justice ya.
Karena itu maka produk-produk KPU yang dilakukan oleh KPU.
Kalau dia tidak berprinsip, tidak bersandar pada mandat konstitusi.
Maka itu menjadi invalid.
Bagi kami itu menjadi inkonstitusional.
Dan itu kita berharap bahwasanya hakim nanti akan mempertimbangkan.
Hal yang sifatnya kualitatif dan juga kuantitatif.
Kami tidak mengelak bahwasanya kuantitatif itu perlu.
Kuantitatif itu penting.
Ya penting, tetapi kuantitatif atau angka atau hasil itu dibangun atas dasar apa?
Itu yang penting. Jadi.
Oke, oke. Saya mengutip substantial justice-nya Bang Refli nih.
Dipakai ini sekarang.
Apakah kemudian penerapannya memang seperti
Yang kemudian disampaikan Pak Lutfi tadi.
Nah, ini soal paradigma ya. Paradigma, baik.
Dan paradigma ini sebenarnya kalau kita bicara tentang mainstream orang hukum tata negara.
Rata rata memang mengatakan kehadiran Mahkamah Konstitusi itu memang sebagai the guardian of the constitution.
Kalau kehadiran Mahkamah Konstitusi itu hanya dimaksudkan sebagai hitung hitungan saja.
Saya kira terlalu cetek tugasnya begitu. Kenapa begitu?
Karena di negara-negara demokrasi baru terutama ya, itu memang muncul pilar pengadilan yang baru, yaitu the Constitutional Court.
Terutama pasca runtuhnya Uni Soviet misalnya.
Dan memang dimaksudkan untuk menjaga konstitusionalitas.
Baik itu dalam rangka judicial review, dalam rangka pemilu dan lain sebagainya.
Nah, karena itu kemudian cuma ide besar ini ya, ide besar ini dan sebenarnya juga waktu.
Apa original intent perumusan pasal 24C itu juga begitu, itu disertasi saya.
Ide besar ini kemudian dikecilkan ya melalui Undang-Undang Nomor 24 tahun 2003 yang mengatakan bahwa cuma hitung-hitungan suara.
Tapi kemudian berubah lagi ketika kemudian kepemimpinan Pak Mahfud mengatakan.
Nggak bisa kami dibatasi hanya hitung hitungan saja karena kami kalau cuma begitu katanya itu namanya mahkamah kalkulator.
Jadi bukan hanya saya atau orang orang hukum tata negara lain yang mengatakan, MK juga mengatakan demikian.
Hanya persoalannya ya, the question is ya kan, apakah paradigma yang pernah dipakai oleh Prof Mahfud CS itu masih akan dipakai oleh hakim sekarang.
Saya cuma mengingatkan bahwa.
Kalau misalnya melihat yang terjadi sekarang, apakah itu digunakan?
Ini kan baru permulaan, ya kan.
Tapi sudah diberikan kesempatan loh.
Saya sebenarnya ada kritik saya terhadap hakim periode periode setelah Pak Mahfud.
Mereka tidak lagi progresif, mereka regresif.
Jadi cenderung kemudian saya kritik saya terbesar misalnya di pilkada.
Maka yang terjadi apa? Orang mengatakan kalau begitu kita securang-curangnya biar marginnya itu tidak.
Karena memang begitu akhirnya.
Maka kemudian tidak akan diperiksa oleh MK.
Maka pertanyaan substantifnya adalah lalu buat apa kita punya the guardian of the constitution?
Mahkamah Konstitusi yang tugasnya harusnya untuk menjaga konstitusionalitas dari proses berpemilu.
Nah, tetapi ini kan battle.
Makanya saya katakan dengan the real battle seperti ini 01.
Pasti akan kembali pada penafsiran teks, teks undang-undang.
Akan menariknya kepada roh undang undang dasar.
Nah, nanti aliran mana yang kemudian diterima ya kita akan lihat nanti MK gitu.
Saya ingin memulai lagi tentang pasal 8 ayat 4 PMK.
Itu tidak ujuk ujuk sampai jadi PMK.
Bermula paling atas itu bersumber pada pasal 24C Undang Undang Dasar.
Jelas di situ mengenai perselisihan suara.
Kalau kita singgung lagi mengenai undang-undang MK.
Undang Undang Nomor 8 2011 sebagai hasil perubahan.
Itu di pasal 10 ayat 1.
Huruf D sama isinya dengan Undang Undang Dasar.
Masih dilanjutkan dengan undang-undang pokok kekuasaan kehakiman.
Lalu kita sekarang punya produk baru di MK.
Produk PMK nomor 3 2019 tentang produk MK.
Produk MK itu tidak mungkin lain kecuali perselisihan soal suara pilpres.
Tidak ada yang lain.
Nah, kalau yang jelas-jelas undang-undangnya sudah ada.
Hukum acaranya yang saya sebutkan tadi juga sudah jelas.
Dari mana kita lagi punya kemampuan untuk berkelit terhadap hukum formil dan hukum material?
Jadi sangat lengkap untuk membuktikan bahwa.
Harusnya permohonan itu sepanjang mengenai masalah perselisihan suara.
Karena di luar itu tidak bisa.
Misalnya ambil contoh.
Ada nggak kewenangan ini yang baru dah.
Ada nggak kewenangan MK mendiskualifikasi?
Oleh karena itu, sekali lagi cobalah.
Perhatikan pasal 460 sampai 463.
Di mana sih kewenangan MK?
Di mana sih kemenangan Bawaslu sampai ke MA?
Jelas terang benderang.
Jadi kalau masalah-masalah yang harusnya diselesaikan proses di bawah.
Masih dibawa ke MK, nanti MK ini jadi keranjang sampah.
Untuk apa ada MA?
Untuk apa ada Bawaslu dan seterusnya.
Oke, kita bahas.
Ini lebih lanjut saya akan ke Pak Lutfi setelah jeda.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News. Coba nanti saya jelaskan. Hukum acara kan menemukan kebenaran. Ya, baik, baik. Kita masih di CNN Indonesia Prime News. Saya akan ke Pak Lutfi sekarang.
Kalau misalnya Anda mengikut Iya, oh, mohon maaf masih belum tersambung. Kita sekarang.
Di pengadilan memang tergantung kita mau mengambil tekstual ya atau kita mengambil kontekstual.
Kita mau hanya bertahan pada de jure saja atau juga de facto ya.
Nah, saya hanya ingin mengatakan biar juga masyarakat paham ya.
Kalau kita bicara hukum acara MK itu kan babonnya kan Undang Undang 24 tahun 2003.
Itu persis undang undang itu ditaati persis seperti undang undang itu.
itu hanya lima tahun awal saja dua ribu tiga dua ribu delapan
Begitu Pak Mahfud memimpin dan kemudian ada pilkada Jawa Timur ya.
Dan kemudian dilanjutkan 2009 pemilihan legislatif.
Putusannya sudah berbeda, padahal undang undang mengatakan tiga saja putusan itu.
Dikabulkan, ditolak, dinyatakan tidak dapat diterima atau NO.
Tapi setelah itu ada variasi putusan yang sangat banyak.
Termasuk diskualifikasi, perintah pemungutan suara ulang, penghitungan suara ulang, dan lain sebagainya.
Itu sesuatu yang muncul dalam praktek 11 tahun terakhir ini.
Sampai pilkada terakhir juga begitu juga MK.
Nah, pertanyaannya adalah apakah MK mau kembali kepada habitat awalnya kan?
Ya terserah hakim MK.
Tapi saya ingin mengatakan faktanya adalah memang 11 tahun dari 2003 dari 16 tahun MK itu.
Memang variasi putusannya itu sudah berkembang sedemikian rupa.
Makanya kalau kita mengajar hukum acara di MK.
Kita tidak hanya mengajarkan teks undang undang dan peraturan Mahkamah Konstitusi saja.
Tapi kita ajarkan putusan putusan yang memang berkembang sedemikian rupa.
Dan itu diafirmasi oleh hakim hakim MK sendiri.
Artinya apa yang kemudian terjadi selama 11 tahun terakhir itu mungkin itu pula yang dilihat oleh BPN Prabowo Sandi.
Pak Lutfi ini.
Bahwa ini akan memberikan angin segar.
Dan akan memberikan mereka kesempatan.
Gitu kira-kira Pak Lutfi ya?
Ya, kembali juga Seperti yang dibilang Dr. Dan itu yang dipercaya kemudian. Refli tadi.
Bahwa 02 ini akan tentu akan tertarik dengan apa namanya.
Akan kepada roh konstitusi, kata dia.
Itu sangat betul sekali.
Karena konstitusi kita ini adalah tanda kutip, tanda kutip.
Adalah kitab sucinya orang Indonesia.
Jadi semuanya harus kembali ke sana.
Rujukan kita pasal 1 ayat 2.
Undang-Undang Dasar 45 tentang daulat rakyat.
Pasal 22 E ayat 1 tentang pemilu yang jujur dan adil.
Nah, kita pasti kembali kepada konstitusi itu.
Karena kita sepakat kan bahwa constitution is a key for entry to civilized nation.
Jadi sudah seperti itu memang.
Jadi ini adalah sebuah metanorm.
Adalah sebuah kesepakatan bersama.
Kita dalam berbangsa dan bernegara ini.
Rujukannya kita mesti ke sana.
Oleh karena itu saya sepakat dengan.
Dengan dalam disertasinya itu.
Yang cenderung apa namanya kepada.
Jadi menurut saya akan ke sana.
Saya cenderung new paradigm itu.
Yang harus dikembangkan di Indonesia.
Jadi melihat persoalan hukum itu sebagai a place of discussion.
Inilah yang sebetulnya ada di dalam konteks hukum.
Ya banyak sekali ini perkembangan.
Paradigma baru ini. Ada diskusi tersendiri lah.
Kita serahkan kepada hakim. Paradigma baru ini kan semestinya.
Dan kita sangat berterima kasih.
Menghargai apa yang sudah dilakukan.
Tapi menarik lagi kembali ke soal pernyataan awal.
Paradigma baru ini sepertinya akan lebih mudah dipahami.
Ketika MK benar benar memberikan garis.
Terkait dengan apa yang terjadi hari ini.
Dan mungkin itu kemudian yang.
Sebenarnya kalau 01.
Pak Sudirta, apakah bisa menerima?
Katakanlah dalam tanda kutip paradigma baru.
Sebenarnya belum paradigma baru.
Nanti paradigma baru itu akan ada kalau ada putusan.
Ada putusannya, oke. Oke.
Ini kan sedang proses.
Tapi saya ingin bicara yang lebih mendasar.
Di semua peradilan.
Apakah PT UN pidana perdata?
Dan juga selama ini.
Saya punya pengalaman.
Hukum acara itu ditaati.
Mungkin untuk beberapa kasus tertentu.
Terkesan tidak begitu.
Mari kita perdebatkan kasus per kasus.
Hukum acara itu kan.
Untuk menemukan kebenaran material.
Itu hukum formil.
Kalau nggak ada hukum formilnya.
Gimana cara menggali kebenaran material.
Keadilan muncul turun dari langit.
Sebab yang namanya kebenaran.
Apalagi dengan perbuatan nyata.
Misalnya satu kasus pembunuhan.
Itu hanya pembunuh dan Tuhan yang tahu.
Untuk mencari pembunuhnya.
Perlu hukum acara pidana namanya.
Untuk menemukan kebenaran material.
Kalau nggak ada.
Memutuskan siapa yang melakukan itu.
Disebutlah alat-alat bukti.
Jadi saya setuju.
Bahwa MK menemukan keadilan.
Tapi untuk menemukan keadilan.
Kan perlu hukum proses.
Karena itu hukum acara.
Tidak boleh ditafsirkan, Pak.
Itu yang saya tahu ketika saya ikut.
Sebagai sekretaris KP2H.
Membuat hukum acara.
Pidana dulu.
Jadi nggak boleh ditafsirkan.
Kalau hukum acaranya ditarik-tarik.
Pasti kebenaran hakiki tidak akan ditemukan.
Itu yang Anda lihat terjadi sekarang? Semua orang nanti ngaku benar.
Itu yang Anda lihat terjadi sekarang?
Yang tadi pagi.
Itu baru permukaan.
Dan ketika putusan.
Yang 24 Mei.
Karena hukum acaranya memang begitu.
Bahwa ada pemikiran-pemikiran.
Seperti Pak Refli.
Ini kan harus dihargai juga.
Tapi sebagai praktisi saya.
Pasti saya harus taat hukum acara.
Kalau tidak, nanti kebenaran material.
Keadilan itu nggak akan terwujud.
Semua orang nanti ngaku benar. Cara
Kita kan harus kepada hakim.
Mengatakan keyakinan kita.
Bukan masing-masing ngaku benar.
Bagaimana hakim mencari kebenaran?
Perlu hukum acara.
Melalui alat alat bukti.
Kalau ini disimpangi.
Tapi kalau misalnya sekarang.
Bagaimanapun 01 pihak terkait.
Apakah kemudian juga akan menyiapkan jawaban,
Menyiapkan beberapa hal.
Terkait dengan yang tadi.
Yang dibacakan. Ada soal kualitatif juga.
Bang Yusril mengatakan semuanya sudah disiapkan.
Terkait dengan permohonan awal yang tanggal 24 Mei.
Tapi bagaimana dengan yang Anda katakan?
Lampiran-lampiran yang tadi dibacakan itu.
Apakah juga akan dipersiapkan?
Ya, ini menjaga etika.
Dan menghargai teman-teman di sebelah.
Menghargai juga pernyataan hakim.
Yang belum memutuskan.
Di pengadilan itu.
Kalau saling menghargai.
Tentu kami lebih baik memikirkan.
Tentu nanti akan kami berunding.
Kami akan rundingkan.
Bisa jadi memang kami juga harus membahas.
Tapi kan belum bisa kita katakan sekarang.
Karena itu baru bisa kita.
Hari Selasa itu.
Tapi andai kata pun.
Kami harus membahas itu.
Tidak ada kesulitan. Tidak ada kesulitan.
Karena mereka sudah ragu ragu.
Pembuktiannya aja mau dilimpahkan bersama-sama katanya.
Saya ke Bang Refli dulu, Pak Surita. Saya ke Bang Refli.
Sebenarnya kan secara teknis.
Saya paham ya.
Di pilkada juga sering terjadi.
Nanti modelnya adalah.
Mereka akan menolak.
Tapi kalau hakim konstitusi.
Tidak menjawab soal Ma'ruf Amin.
Tidak menjawab soal Maruf Amin.
Dan soal LHKPN tadi.
Karena itu menurut saya hal yang sangat sangat sangat sangat.
Penting dalam pengertian begini.
Isu yang menurut saya luar biasa ya.
Tetapi sekali lagi saya katakan.
Apakah nanti kalau misalnya itu terbukti.
Apakah itu ada sebuah kecukupan untuk
Kemudian mengabulkan permohonan.
Kan begitu. Kalau alirannya tekstual.
Hakimnya teks semua.
Tetapi kalau hakimnya progresif ya.
Melihat pemilu yang jurdil ya.
Salah satunya saya kan katakan.
Pemilu yang jurdil itu harus ada equal playing field.
Jadi harus lapangan permainannya.
Harus setara dan sama.
Tetapi kalau misalnya.
Ini misalnya ada.
Katakanlah ada dukungan dari ASN dan lain sebagainya.
Jadi tidak unequal jadinya.
Nah, ini yang seperti seperti ini.
Kalau kita concern di pemilu ya.
Komunitas internasional juga begitu.
Memang selalu menjadi perhatian.
Kemudian keterlibatan ASN.
Dan lain sebagainya.
Dan lain sebagainya. Dan saya termasuk orang yang mengatakan.
Pemilu di Indonesia ini memang becek.
Tidak hanya soal satu.
Tapi mungkin hampir semua partai politik.
Calon dan lain sebagainya.
Itu tantangan kita.
Yang paling besar bagaimana menegakkan governance pemilu.
Salah satu governance pemilu yang menurut saya.
Yang memang susah ditegakkan adalah.
Itu beratnya minta ampun.
Karena ada paradoks luar biasa.
Kita yakin banyak pelaku money politics.
Dalam konteks pileg tentunya ya.
Tapi tidak ada satupun yang didiskualifikasi.
Karena itu kelemahan dari electoral law enforcement.
dan hal hal seperti itu
Saya ke Pak Lutfi ini.
Terakhir Pak Lutfi.
Seberapa optimis Anda sekarang, Pak Lutfi?
Dan kalau Pak Wayan tadi bilang.
Justru kita lebih dari itu.
Dari tadi saya awal.
Kita ini adalah saudara.
Bahwa kita ini berbeda.
Bahwa kita punya klaim.
Serahkan sepenuhnya kepada Majelis Hakim Mahkamah Konstitusi.
Saya kira begitu, Mbak Putri.
Oke, baik Pak Lutfi, terima kasih sudah bergabung.
Sayang sekali Anda tidak bisa hadir di sini, tapi terima kasih sudah memberikan kesempatan.
Pak Sudi, terakhir dari Anda, singkat saja. Sama.
Mengenai Pak Ma'ruf Amin.
Teman-teman harus membaca ini, sengaja saya catat ini.
Ada peraturan Menteri Negara BUMN nomor peraturan 03.
Kalau itu dibaca sudah pasti kita bisa membedakan mana BUMN, perusahaan BUMN dan mana anak perusahaan.
Anak perusahaan BUMN kalau dananya berasal dari BUMN.
Dan anak perusahaan bukanlah BUMN.
Kalau uangnya dibiayai oleh negara.
Jadi yang satu negara membiayai namanya BUMN.
Yang satu dibiayai BUMN namanya anak perusahaan.
Pak Maruf Amin ini bekerja di anak perusahaan.
Ini kalau bicara aturan.
Kalau bicara logika agak sulit kalau di pengadilan pakai logika logika.
Etika bisa aja kita perdebatkan.
Kalau nanti hakim memutuskan berdasarkan etika kan berat. Tidak hanya peraturan menteri.
Undang undang juga begitu. Ya.
Coba bantah ini. Oke.
Siapa yang berani bantah ini?
Disebutkan di dalam permohonan tanggal 11.
Ini sekedar bayangan.
Betapa mudahnya nanti mematahkan.
Disebutkan gaji ke-13.
Apa manfaatnya Pak Jokowi untuk itu?
Justru ASN dan karyawan BUMN itu menurut penelitian 75 sampai 80%.
02 begitu. Jadi dalil-dalilnya ini tidak bisa dibuktikan dengan bukti-bukti berdasarkan undang-undang.
Yang menyebut alat bukti adalah sekian gitu.
Kita udah dapat sedikit kisi-kisi jawaban yang akan disampaikan.
Terima kasih Pak Sudirto, sayang sekali waktunya terbatas.
Pak Lutfi, terima kasih.
Rupanya masih bergabung.
Terima kasih banyak, Pak Lutfi.
Dan juga Bang Refli.
Terima kasih banyak.
Selamat malam Pak Lutfi.
Ketemu Selasa, Pak Lutfi. Diskusi ini.
Mungkin Selasa ya.
Tetap bersama kami.
tetap bersama kami di cnn indonesia prime news